Mantan Ketua PP Muhammadiyah Ahmad Syafi'i Ma'arif sering diberitakan karena gaya hidupnya yang sederhana.
Tokoh yang akrab disapa Buya Syafiei itu.
Kedapatan naik kereta rel listrik pada Sabtu 12 Agustus.
Buya saat itu hendak menuju ke Istana Bogor untuk menghadiri acara unit kerja Presiden.
Pembinaan Ideologi Pancasila atau UKPPIP.
Saat dikonfirmasi dengan wartawan detik.com, Buya mengaku memilih naik KRL agar tidak terjebak macet.
Buya merupakan salah satu tim pengarah UKP Pancasila dan akan menghadiri acara di Istana Bogor.
Foto mantan Ketua Umum PP Muhammadiyah Syafei Ma'arif menggunakan angkutan KRL akhirnya menghebohkan lini masa Twitter.
Dan tidak sedikit yang meninggalkan komentar positif atas postingan ini.